Menjelang laga perempat final Piala Asia U19 melawan Jepang.
Minggu malam, pelatih tim nasional Indonesia Indra Syafri.
Sudah memiliki strategi untuk meredam agresivitas tim kuat calon juara Jepang.
Setelah laga terakhir penyisihan grup A.
Rabu malam lalu, Timnas Indonesia U19 kembali berlatih di Jakarta Jumat pagi 26 Oktober.
Latihan ini merupakan bagian dari persiapan tim Indonesia.
Menjelang laga melawan Jepang pada perempat final Piala Asia U19.
Yang akan berlangsung di Jakarta Minggu malam 28 Oktober 2018.
Latihan dititik beratkan pada pemulihan fisik dan pematangan strategi permainan.
Menghadapi Jepang dengan gaya bermain agresif.
Pelatih Indonesia Indra Syafri sudah memiliki strategi untuk meredam permainan cepat Jepang.
Kita udah siapin game plan kita dan tinggal kita konsentrasi untuk pertandingan nanti, dan semua informasi tentang Jepang kita sudah dapat dan kita akan antisipasi terhadap semua hal yang akan terjadi nanti. Dua pemain andalan Indonesia,
Todd Fair dan Egy Maulana Fikri terlihat hanya melakukan latihan ringan.
Kedua pemain ini cedera pada pertandingan terakhir Indonesia melawan Uni Emirat Arab.
Keduanya masih belum bisa dipastikan tampil.
Untuk perkembangannya nanti dia bisa bermain apa enggak.
Nanti mungkin masih kita observasi dulu selama 1-2 hari ini.
Jadi kita belum bisa nentuin apakah dia bisa bermain atau enggak.
Meskipun di atas kertas, timnas menemui lawan yang cukup berat.
Diharapkan Indonesia dapat mengalahkan Jepang.
Dan berhasil masuk babak semifinal Piala Asia.
Serta memastikan satu tiket pada Piala Dunia U20.
Randy Putrama, Jakarta.